Ya, Arab Saudi melarang warga negaranya bepergian ke Indonesia dan juga 15 negara lainnya.
Saudi menyebut kalau larangan travel itu karena kasus COVID-19 yang dianggap masih tinggi di Indonesia.
Hal tersebut diumumkan Dirjen Paspor Arab Saudi pada Minggu.
Menurut laporan Saudi Gazette, Arab Saudi juga melarang warganya ini pergi ke 15 negara lainnya.
Di antaranya ada Lebanon, Suriah, Turki, Vietnam, dan juga Yaman.
Menanggapi hal tersebut, juru bicara Kementerian Luar Negeri Indonesia Teuku Faizasyah kepada cnnindonesia.com mengatakan pihaknya telah menyampaikan ke Saudi agar meninjau kembali kebijakan tersebut.
Menyusul kondisi COVID-19 di RI yang terus membaik.